Seperti pai susu, pai keju, pai tuna, hingga aneka kue khas Lebaran.
Jadwal sisa 5 tim di atas kali ya.
Karena kalau dia ada di dalam situ, di luar lagi orang nggak ada yang punya suara. I see, I see.